Ton bantuan alat kesehatan untuk pengendalian dan juga penanganan wabah virus corona dari Tiongkok tiba di Indonesia.
Alat-alat kesehatan tersebut diangkut menggunakan pesawat jenis Boeing 777 dari Garuda Indonesia.
Dan tiba di Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Diberitakan Detik Finance, Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Melakukan koordinasi sumbangan alat-alat kesehatan dari Tiongkok dengan Asosiasi Produsen Listrik Swasta Indonesia.
Untuk membantu penanganan wabah virus corona di Indonesia.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten yang memantau kedatangan bantuan alat kesehatan dari Tiongkok untuk penanganan wabah virus COVID-19.
Dika, apa saja jenis bantuan yang dikirim dari Tiongkok dan ke mana saja bantuan ini akan didistribusikan?
Selamat pagi Maggie, informasi yang kami terima ada 40 ton bantuan alat kesehatan dari Tiongkok.
Yang baru saja tiba di Indonesia, dan di belakang saya ini adalah visual para petugas dari kargo Bandara Soekarno-Hatta.
Di gedung 530 milik Angkasa Pura II yang tengah memindahkan 40 ton alat kesehatan dari pesawat ke kargo.
Yang sesaat lagi akan segera ditampilkan.
Kepada awak media. Menurut informasi yang kami terima bahwa 40 ton alat kesehatan ini terdiri dari alat pelindung diri.
Yang terdiri dari pakaian, lalu juga ada sarung tangan, Google, dan sebagainya.
Lalu juga terdapat alat rapid test untuk COVID-19 serta juga termasuk juga masker N95 dan juga masker bedah.
Dan bantuan ini sudah diserah terimakan secara simbolis pada Rabu lalu di KJRI Shanghai dan disaksikan.
Oleh Duta Besar Indonesia untuk Tiongkok, yaitu Jauhari Oratmangun.
Bantuan yang saat ini sudah ada di Terminal Kargo Bandara Soekarno-Hatta ini.
Nantinya akan didistribusikan oleh Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Menurut keterangan dari Kementerian Koordinator Kemaritiman dan Investasi sebagai penerima bantuan,
40 ton alat kesehatan yang diangkut dari Shanghai menggunakan pesawat Garuda Indonesia Boeing 777 ini.
Diberikan oleh anggota Kamar Dagang Indonesia Cina atau INACAM dan juga 10 perusahaan asal Tiongkok.
Yang mayoritas berinvestasi.
Di Indonesia. Dari salah satu nama perusahaan yang tertera di box bantuan swab kit.
Tes adalah Huayou Cobalt yang bergerak di industri baterai litium.
Menurut catatan dari CNBC Indonesia pada Desember lalu,
Perusahaan ini siap mengucurkan dana investasi di Indonesia sebesar 1,83 miliar dolar Amerika Serikat.
Selain itu terdapat pula beberapa nama perusahaan lain seperti Singhan Charity Foundation.
Jonker Environmental Industry Group, Zensi Holding Group, dan sebagainya.
Yang mayoritas berinvestasi.
Di kawasan Morowali, Kendari, dan juga Konawe.
Sebelumnya Kementerian Pertahanan juga menerima bantuan dari Cina atau dari Tiongkok.
Sebanyak 8 hingga 12 ton berupa alat pelindung diri dan lainnya.
Tiongkok sendiri sudah mengucurkan dana sebesar 20 juta dolar Amerika Serikat yang diberikan kepada Badan Kesehatan Dunia.
Untuk penanganan COVID-19, Maggie.
Dan selain itu, merujuk keterangan dari Kementerian Luar Negeri Cina.
Mereka juga sudah memberikan bantuan kepada 82 negara.
Berupa logistik ataupun juga tenaga medis untuk penanganan COVID-19.
Namun bantuan dari Tiongkok terutama terkait dengan kit test atau rapid test.
Yang mana juga diterima oleh Indonesia menuai sejumlah catatan.
Menurut laporan media di Eropa, di Spanyol, menyebutkan bahwa alat rapid test COVID-19
Yang dibeli dari salah satu perusahaan di Tiongkok tidak bekerja secara konsisten.
Sensitivitas dari alat rapid test tersebut hanya 30% untuk mengidentifikasi pasien.
Positif atau negatif COVID-19.
Padahal CDC di Amerika Serikat menyatakan bahwa minimal harus memiliki sensitivitas 80%.
Seperti halnya alat rapid test untuk virus influenza.
Hal serupa juga dilaporkan media di Ceko yang menyebut 80% dari 300 ribu alat rapid test.
Yang dipesan dari perusahaan di Tiongkok juga tidak bekerja dengan baik, Maggie.
Ya, Dika, selain rapid test yang tidak bekerja dengan secara maksimal,
Anda tadi juga menyebut ada beberapa bantuan.
Seperti masker, tetapi kami tidak mendengar ada alat ventilator.
Dan ini adalah semua negara hampir menginginkan ventilator ini.
Bantuan dari Tiongkok untuk menangani virus COVID-19.
Apakah Anda bisa mengkonfirmasi kembali apakah kita mendapatkan alat ventilator ini?
Ya, terkait dengan ventilator kita masih menunggu konfirmasi resmi dari Kementerian.
Koordinator Kemaritiman dan juga Investasi sebagai penerima bantuan.
Karena memang dari catatan awal.
Atau informasi awal yang kami terima.
Bantuan tersebut baru berupa alat pelindung diri.
Alat rapid test dan juga masker.
95 ataupun juga masker bedah. Terkait dengan ventilator sendiri.
Masih belum dikonfirmasi apakah juga termasuk ke dalam paket 40 ton bantuan.
Yang diberikan oleh 10 perusahaan asal Tiongkok yang berinvestasi di Indonesia.
Ya, terima kasih Dika atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.